Sementara Presiden Joko Widodo menegaskan masa jabatan kepala desa atau kades telah dibatasi hanya 6 tahun dan dapat dijabat selama 3 periode.
Jokowi menegaskan ketentuan soal itu telah diatur dalam Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang desa.
Pernyataan Jokowi ini merespon desakan Asosiasi Kepala Desa yang meminta agar masa jabatan kepala desa ditambah menjadi 9 tahun dalam satu periode.
Jokowi menilai hal ini merupakan aspirasi rakyat yang dapat disampaikan ke DPR.
Sebelumnya, para kepala desa yang tergabung dalam PAPDESI atau Perkumpulan Aparatur Pemerintah Desa Seluruh Indonesia
Menuntut perpanjangan masa jabatan kepala desa yang sebelumnya 6 tahun menjadi 9 tahun dalam satu periode.
Yang namanya keinginan, yang namanya aspirasi itu silahkan disampaikan kepada DPR.
Tetapi yang jelas undang-undangnya sangat jelas.
Membatasi 6 tahun dan selama 3 periode.
Tuh. Prosesnya silahkan nanti ada di DPR.
Ya, undang-undangnya masih 6 tahun dan 3 periode.